Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Seorang siswi di Lamongan menangis histeris saat terjaring razia kendaraan bermotor.
Yang digelar oleh petugas Satlantas Polres Lamongan.
Bahkan siswi tersebut nekat merampas STNK yang telah disita polisi karena takut ditilang.
Rusmini, siswa salah satu sekolah menengah pertama di Lamongan, Jawa Timur ini menangis histeris.
Saat terjaring razia simpatik yang digelar petugas Satlantas Polres Lamongan Senin siang.
Ia terus menangis dan merengek agar STNK yang disita polisi segera dikembalikan.
Bahkan Rusmini nekat berusaha merampas STNK dari tangan petugas.
Meski sejumlah petugas berusaha menenangkan Rusmini,
Namun gadis berjilbab ini semakin menangis histeris.
Meminta untuk dilepaskan polisi.
Namun demikian, tangis Rusmini tetap tidak merubah sikap tegas polisi.
Petugas tetap memberikan surat tilang untuk menimbulkan efek jera.
Warga Desa Tawangrejo, Kecamatan Turi ini terjaring razia lantaran tidak memiliki SIM.
Dan tidak mengenakan helm saat melintas di jalan protokol Kota Lamongan.
Bertepatan dengan digelarnya razia cipta kondisi.
Yang kita tingkatkan cipta kondisi.
Jadi kita antisipasi adanya 4C.
Curas, curas, curanmor.
Kita selalu antisipasi.
Jangan sampai terjadi kita kecolongan di wilayah kita.
Dalam razia simpatik itu, petugas menilang puluhan pengendara sepeda motor.
Karena tidak dilengkapi STNK dan helm.
Rencananya, razia serupa akan terus digelar untuk menciptakan suasana tertib lalu lintas di Lamongan.